Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait lonjakan pasien COVID-19 di Rumah Sakit Dr. Hasan Sadikin Bandung,
Kami sudah terhubung dengan PLH Direktur Pelayanan Medik RSHS Yana Ahmad Supriyana.
Selamat sore Pak Yana.
Selamat sore, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih Pak Yana sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Yana, langsung saja kita konfirmasi beberapa hal terkait dengan kondisi di RSHS begitu ya.
Sudah berapa banyak jumlah pasien yang masuk ke RSHS hingga sore ini, Pak?
Ya, per jam ini ya.
Karena jam itu selalu dinamis. Ya.
Karena ada pasien masuk, pasien pulang, pasien meninggal perharian itu.
Nah, saat ini kami merawat sebanyak 136 pasien.
Ya, dari jumlah tempat tidur, ya kami mencoba terus meningkatkan.
Karena kita sudah punya skenario skenario lah.
Jadi saat ini dari 224 terisi 100.
Untuk keseluruhan ya.
Di antaranya ada untuk yang intensif.
Nah, yang cukup penuh itu adalah ruang intensif.
Karena yang datang ke Hasan Sadikin ini yang berat-berat lah ya.
Kategori yang paling banyak masuk yang dirawat di RSHS yang mana, Pak?
Kami merawat itu yang sedang berat.
Berat dan kritis.
Berat ke kritis begitu ya?
Maksimalnya berapa yang tersedia untuk masing masing ruang rawat?
ICU kan beda ya dengan ruang perawatan biasa begitu. Ya, betul.
Kami ini untuk yang intensif itu 40 yang kami sediakan.
Di antara 40 itu yang secara rutin hanya bisa dipakai itu saat ini 38.
oke sekarang terisinya dari empat puluh itu berapa
Dari 40 itu berapa? Untuk hemodialisa.
Yang dari 40 itu terisi berapa oleh pasien kritis atau pasien berat begitu?
Yang saat ini sudah bornya sudah 8.
Jadi masih menyisakan mungkin 2, 3 pasien lah.
Tapi kalau dilihat dari trennya setiap hari semakin meningkat, Pak.
Memungkinkan tidak dengan fasilitas yang ada atau memang sudah ada skenario tertentu yang akan diterapkan?
Jika memang optimalisasi di tempat tidur yang ada sekarang ini sudah tidak bisa ditingkatkan lagi begitu?
Karena ini bukan sesuatu yang kami sudah memprediksi sesuai dengan arahan dari Kementerian Kesehatan.
Bahwa rumah sakit ini harus selalu menyediakan 40% berdasarkan pengalaman-pengalaman tiap libur panjang.
Jadi kami pada saat itu libur panjang terutama yang Januari itu sudah menyiapkan 40% dari kapasitas yang biasa gitu.
Nah, kemudian kan ada penurunan.
Maka kami gunakan untuk pelayanan.
Yang lain. Nah, saat ini kita sedang berproses.
Nah, kalau kami lihat posisi ini, kita sudah akan memasuki ke skenario 2 ya, di mana jumlah pasien saat ini sudah meningkat ya di 20-50% dari kasus yang biasa.
Nah, gitu. Jadi kita artinya kita sudah mulai meningkatkan dari yang biasa.
Nah, total kami yang bisa kami rawat total keseluruhan itu 234.
Nah, sekarang kami sedang mencoba mobilisasi untuk menyiapkan sampai 200.
Artinya untuk isolasi.
Cuman untuk intensif memang kami sudah cukup kewalahan dalam artian memang sudah 87% yang tadi.
Artinya sudah memang ya harus lebih ditingkatkan.
Memang intensif ini cukup berat ya, karena di situ tersedia harus ventilator dan lain-lain.
Oke, kalau sudah kondisinya begitu, skenario lebih lanjutnya akan bagaimana untuk pasien yang harus mendapatkan perawatan intensif begitu, Pak Yana?
Ya, kami adalah mencoba meningkatkan dari yang selama ini dipakai untuk kasus-kasus sedang berat.
Jadi secara tahap itu ditingkatkan.
Ya, terutama yang saat ini adalah sebelum dia mendapatkan ventilator, yaitu HNH.
Itu yang kita sedang usahakan.
Jadi posisi saat ini kan masih 100.
Nah, adapun nanti kalau sudah di atas 50 sampai 100% peningkatan itu kalau sudah mencapai total 143 sampai.
Jadi skenario-skenario yang kita coba, yang sudah kita prediksikan sebelumnya.
Oke, ini juga paralel dengan kesiapan nakes dan juga obat-obatan yang ada di RSHS, Pak Yana?
Jadi karena ini kan harus selalu sinkron.
Jadi baik APD, baik tenaga kesehatan.
Ya, baik obat-obatan dan lain itu harus paralel.
Jadi itu semua tentu harus kita siapkan.
Sampai saat ini keberadaan APD ya, apakah itu masker medis, apakah itu masker N95, KN95 maupun gaun maupun hazmat.
Itu sudah masih mencukupi saat ini.
Nah, yang kami selalu waspadai adalah keberadaan ketersediaan nanti di distributor. Karena kita lihat bukan hanya RSAS kan.
Beberapa rumah sakit pun begitu meningkat kasus, maka kebutuhan APD, obat, dan lain-lain.
Nah, mudah-mudahan para distributor pun menyiapkan kalau terjadi lonjakan kasus sehingga mereka menyiapkan atau siap untuk kami beli begitu ya.
Penambahan untuk sarana atau alat-alat yang cukup vital begitu seperti ventilator, ini juga sudah ada koordinasi dengan pemerintah daerah, Pak? Arahan dari Pak Gubernur bagaimana, Pak? Atau dari Pak Wali Kota?
Nah, kalau kami memang secara struktural kami itu di bawah Kementerian Kesehatan.
Jadi kalau pelaporan-pelaporan kebutuhan dan masuk obat dan segala macam itu kami melaporkan kepada Kementerian Kesehatan.
Tapi walaupun demikian, kami selalu ada koordinasi karena Pemda sendiri kemarin sempat bertemu dengan Pak Sekda.
Melihat bagaimana kebutuhan nakes, bagaimana kebutuhan dari peralatan yang dibutuhkan.
tapi sampai saat ini kami masih komunikasinya dengan kementerian kesehatan

komunikasi dan koordinasinya lancar pak

Komunikasi dan koordinasinya lancar, Pak?
Alhamdulillah sejauh ini.
Karena kami memang sudah ditugaskan untuk itu.
Komitmen itu yang ingin kita dengar agar kemudian penanganan terhadap kasus COVID-19 khususnya yang saat ini ditangani oleh pihak RSHS ini bisa optimal begitu ya.
Dan apa pun kebutuhannya bisa disuplai untuk menjaga bagaimana tidak.
Terjadi apa namanya.
Kekurangan baik segala.
Kebutuhan dan juga saran.
Lain yang akan mensupport.
Kerja itu.
terima kasih pak
Yana sudah bergabung.
Dengan kita sore ini. Baik, terima kasih.
Sama-sama, Mas.
DPRD.